Panitia penyelenggara SEA Games 2017 Kuala Lumpur mengubah mekanisme undian untuk cabang olahraga sepak bola.
Hal itu dilakukan karena adanya protes dari negara-negara peserta.
Undian pembagian grup sepak bola pada SEA Games Kuala Lumpur menjadi polemik.
Karena tuan rumah Malaysia bisa bebas menentukan grup.
Hal ini membuat negara-negara lain termasuk Indonesia melayangkan protes.
Panitia penyelenggara SEA Games 2017 akhirnya memutuskan.
Malaysia akan secara otomatis masuk ke dalam grup A.
Sementara itu, grup B akan diisi sang juara bertahan Thailand.
Pengundian babak grup SEA Games 2017 akan dibagi dalam tiga pot berdasarkan status unggulan.
Pos 1 diisi oleh pemilik medali perunggu serta perak SEA Games sebelumnya, yakni Myanmar dan Vietnam.
Adapun pot kedua diisi Indonesia dan Singapura.
Sedangkan pot 3 ditempati oleh Kamboja, Laos, Filipina, Timor Leste, dan Brunei Darussalam.
Pengundian babak grup SEA Games 2017 akan dilakukan pada Sabtu 8 Juli 2017.